Gatot sama Laura, habis kesempatan aku sama Omas. Shh, jangan ngomong aja lo, berisik. Ah, brengsek. Glenn, kita pulang bareng yuk. Mau nggak?
Iya, kalau sama gadis ini saya oke.
Ini baik, lebih baik dengan ini daripada dengan Laura.
No way, gua mau berangkat bareng Laura.
Glenn seneng banget sama tuh cewek kuman.
Tapi tenang aja, gue gak akan nyerah, Glenn.
Gue bakal bikin lo bertekuk lutut sama gue.
Loh, kok berhenti di sini sih?
Lo pikir gue mau apa berangkat sekolah bareng lo?
Udah deh, mending sekarang lo turun.
Enggak, gue gak mau turun, oke? No way.
Ih, udah turun sana.
Kok lo tinggalin gue di sini sih sendirian?
Ya ampun, kenapa sih Era kasar gitu? Ger, lu
Lihat cewek gue nggak? Eh, gue ngomong.
sebenarnya gue sudah punya anak kecil gitu
ya gue mau tidur di sini
sebaiknya aku ke sini dulu
Sih ah.
Glenn, gue tuh pengen ngajak bokap lo, gue pengen promosiin dia ke keluarga gue buat jadi tukang pijit keluarga gue.
Eits, kalau Era promosiin bokap gue ke keluarganya, berarti dia bisa dapat uang lebih banyak dong.
Terus ini kesempatan gue juga biar gue bisa sering-sering ketemu sama Laura.
Kenapa lu? Boleh juga tuh ide.
Eh, kamu di mana?
Aku hari ini nggak boleh sekolah sama Tante Merry. Aku lagi dihukum.
Dihukum? Kok dihukum? Eh, Opi, Opi, Opi sayang, kamu tenang aja. Pulang sekolah nanti aku langsung ke rumah kamu, ya?
Duh, Laura ke mana ya?
Sekarang belum nongol-nongol juga nih anak.
Anak-anak, siapa yang melihat Opi dan Loli?
Nggak tahu.
Si Opi izin katanya ada keperluan keluarga.
Kalau Laura ke mana?
Pak, Laura bolos kali, Pak. Kemarin aja dia udah bolos dari sekolah.
Ah, maaf, aku terlambat, sorry ya.
Kamu tuh ganggu aja orang tidur. Apa nggak tahu sih kalau saya tuh puasa? Dosa kamu. Eh, orang.
Heh, tahu nggak kamu?
Kalau tidurnya orang puasa itu dapat pahala.
Lu denger ya, gua ke sini bukan mau ribut.
Kita cari rumah si Omas, lu tahu kan?
Kita kalau mau emaknya, kita tangkap anaknya.
Ngapain si Gatot itu sama Laura?
Kalau sampai gaduh sama Laura,
Habis kesambat aku sama Omas.
Jangan ngomong aja lo.
Glenn, kita pulang bareng yuk.
Kalau sama gadis ini saya oke.
Ini baik, lebih baik dengan ini daripada dengan Laura.
Oh, boleh juga.
Tapi Laura harus ikut.
Kalian kan searah nih.
Ya udah deh.
Kemarin aja lu ngajakin gua ngerjain mobil Era.
Sekarang lu nebeng.
Kejar itu mobil.
Ya, mana muat bertiga.
cep banyak obat
Ini orang kaya yang nekat.
Kayak gitu dong kan di Fitra.
Cepetan, gua telat nih.
Starter apa ya?
Glenn udah sampai nih.
Oh ya, jangan lupa ya.
Pesen gue buat bokap lo.
Ra, jalan dulu ya.
Eh, lu jalan cepetan dong.
Dikit bagaimana sih lu ah?
Ini juga udah mentok.
Eh, gua keburu brojol nih.
Udah, gue yang ngatur, gue.
nah ada siapa jalan
Mana? Aku yang megang, aku yang megang.
Akhirnya ketemu juga sama rumah si Omas.
Jadi bapak-bapak ini ngejar si Omas.
Saya juga sampai sekarang suka sama si Omas.
Gua yang kaya susah dapat Thomas.
Eh, tukang ojek itu nggak boleh jatuh cinta.
Aduh, gimana sih kamu ini?
itu panci disiapkan
Ini aja belum kelar dipanggil terus.
Makanya kerja tuh jangan leletnya.
Entong lelet nu gancang atuh.
Buruan, sayurnya direbus. Iya.
Mani lelet pisan geuningan.
Aduh, ieu mah.
Tante lagi ngapain? Kayaknya sibuk banget.
Tante teh rek mau masaknya.
Buat buka puasa sama ibu-ibu nanti malam.
Opi bantuin ya.
Lagian kan dari tadi Opi nggak ngapa-ngapain di rumah.